Sebagai salah satu tempat yang menjadi pusat keramaian masyarakat.
Masjid Istiqlal akan menjalankan protokol pencegahan virus COVID-19.
Salah satunya saat ibadah salat Jumat.
Badan Pelaksana Pengelola Masjid Istiqlal memasang thermal gun di beberapa pintu masuk.
Untuk memeriksa suhu tubuh jemaah yang berkunjung.
Pengelola masjid juga menggulung karpet di dalam masjid.
Dan mengimbau agar jemaah membawa sejadahnya sendiri.
Ketua Badan Pelaksana Pengelola Masjid Istiqlal, Kiai Haji Asep Saipuddin mengimbau.
Agar masyarakat yang sedang sakit tidak memaksakan diri untuk datang ke masjid. Durasi khatib termasuk durasi.
Perkumpulan jamaah itu kita akan membatasi. Misalnya biasanya kita ada 20 menit, besok bisa jadi 10 menit. Puluhan mahasiswa Akademi Teknik Bank Darah Solo.
Juga membersihkan Masjid Agung Solo.
Disinfektan sebagai upaya mengurangi penularan virus COVID-19.
Aksi ini juga dilakukan mahasiswa untuk mengajak masyarakat.
Agar mengasah kepedulian lewat aksi sosial.
Ketimbang melakukan aksi borong masker.
Ataupun cairan pembersih tangan lantaran panik.
Jadi kami mengajak para mahasiswa.
Tidak sekedar membersihkan.
Tapi mempunyai pemahaman.
Situasi yang sekarang.
Tidak jelas seperti ini.
Untuk sedikit berbuat.
Aksi tangkap dan bebersih.
Di beberapa kota ini sejalan dengan
Imbauan Kepala BNPB.
BNPB sebelumnya memang mengimbau.
Agar tempat-tempat yang ramai dikunjungi masyarakat.
Salah satunya tempat beribadah.
Dibersihkan secara berkala.
Khususnya menggunakan cairan disinfektan.
Tim Liputan CNN Indonesia.